Organisasi Wanita Mahkamah Agung melaksanakan kegiatan pembagian sembako murah.
Dalam rangka menyambut Idul Fitri 1445 Hijriah.
Kegiatan dilaksanakan Selasa 26 Maret 2024 di Ruang Balairung Gedung Mahkamah Agung, Jakarta.
Paket sembako murah akan disalurkan kepada pegawai golongan 2, pegawai honorer,
Petugas kebersihan dan keamanan di lingkungan Mahkamah Agung.
Dalam acara hadir Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin.
Wakil Ketua Mahkamah Agung Sunarto, para Ketua Kamar dan pejabat Eselon 1 Mahkamah Agung.
Dalam pidatonya, Muhammad Syarifuddin sebagai pelindung Dharma Yukti Karini mengapresiasi kegiatan ini.
Guru Besar Universitas Diponegoro ini berharap agar kegiatan tersebut terus berlanjut setiap tahun.
Seperti harapan Dama Yutikarini tadi dan harapan kita semua.
Mudah-mudahan ke depan, selalu kita berharap begitu.
Bukan hanya jumlah sembakonya itu yang bertambah, tapi isinya juga tambah banyak.
Apalagi tadi dilaporin donaturnya.
Di bawah yang dulu. Tapi hasilnya lebih banyak dari yang
Dalam kesempatan yang sama, Ketua Dharma Yukti Karini Budi Utami Syarifuddin menyatakan,
Kegiatan ini bertujuan untuk berbagi kebahagiaan menjelang Idul Fitri kepada para pegawai Mahkamah Agung.
Budi Utami Syarifuddin mengungkapkan kegiatan ini rutin dilakukan setiap tahun oleh Dharma Yukti Karini.
Adalah merupakan program kerja dari Biro Sosial Budaya.
Untuk kalangan pimpinan pusat atau pengurus pusat.
Bagi pelaksananya adalah Dharma Yukti Karini Provinsi.
Kita berikan kepada keluarga honorer.
Dan program ini nanti berkaitan dengan program pemberian BDBS.
Di sela-sela kegiatan, Ketua Dharma Yukti Karini Jakarta, Anggarwati Sunarto,
Mengungkapkan dalam penyaluran sembako murah tahun ini,
Sebanyak 1.625 paket sembako akan disalurkan.
Paket sembako tersebut bernilai sekitar Rp280.000 dan dijual dengan harga Rp100.000.
Paket sembako murah ini berisi bahan pokok dan barang kebutuhan lain.
Kita membagikan paket sembako murah untuk 1.625 anggota yang kita bagi dengan item antara lain.
Yang ada gula kebutuhan pokok lah yang kita bisa kita kasihkan selama ini.
Dan nanti sebagian lagi nanti hasil penjualan tadi kita kumpulkan lagi untuk BDBS yang akan dilaksanakan pada bulan Juli.
Dan ini merupakan kegiatan rutin dari Mahkamah Agung, jadi dari kita untuk kita.
Kegiatan sembako murah tersebut diselenggarakan dengan dana dari para donatur yang berasal dari lingkup Mahkamah Agung.
Hasil penjualan sembako murah ini nantinya akan disalurkan kembali untuk beasiswa bagi anak pegawai Mahkamah Agung yang berprestasi.